Bakso, bakso. Kalau kita ngomongin masalah bakso ya, itu udah kebayang ya, isinya adalah
Kuah kaldu sama baksonya ataupun tahu baksonya. Tapi di Surabaya ini ada yang famous.
Banget, viral banget tuh adalah bakso tetelan. Penampakannya seperti ini.
Yuk, Maxi yuk. Siapa mau coba? Mas, aku mau yang jumbo ya. Oh iya, Mbak. Uhuy. Ya, tetelan sendiri adalah bagian otot yang menempel di lutut ataupun kaki sapi. Berbeda.
Dengan kikil yang lebih menempel pada kulit sapi ya. Di warung bakso Pak Kam di Jalan Genteng.
Muhammadiyah Surabaya ini menyajikan tetelan menjadi beragam sajian, mulai bakso urat halus.
Tetelan, kuah kaldu tetelan, ataupun mie ayam. Benar-benar surga tetelan ya. Punya saya ini.
Yang spesial jumbo. Lah, lihat tetelannya segede ini. Dan ini saya minta yang
Dipotong-potong. Oke, kita coba ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Sekali gigit langsung full. Bener-bener enak banget. Jadi ini menjadi alternatif buat
Terlebih bila ditambahkan guyuran sambal dan kucuran jeruk. Wah, makin mantap. Kombinasi.
Dari rasa umami berpadu dengan pedas dan asam segar dari jeruk. Untuk menjadi empuk,
Proses pemasakan tetelan membutuhkan waktu tak sebentar. Ya, kalau nggodoknya itu lama, Mbak.
Minimal ya sekitar 5 jaman, Pak. Jadi kalau nggak lama nggak bisa itu, nggak bisa, iya, keras.
Wih, sehari hanya untuk tetelan bisa menghabiskan hingga 40 kg. Kebanyakan pembeli memilih membeli.
Jadi karena proses perolehan dan pemasakan tetelan yang tak biasa sebagai olahan rumahan.
Ini jauh loh, ini Surabaya Tengah. Kenapa dijabanin ke sini?
ayo kita lihat dibesarkan go ein
Tuh siapa yang makan tetelan? Empuk, empuk, ya. Empuk, empuk, empuk tetelannya empuk. Tetelannya empuk. Heeh. Nah, Ibu kalau di rumah bisa nggak
Bikin kayak gitu? Beli aja, Mbak, ke sini. Ruwet. Ruwet. Bikinnya aja ruwet. Daripada bikin enak tinggal makan ya. Tinggal Datang tinggal makan. Enakan Udah, Bu, monggo. Iya.
Lanjut ya, Bu, ya. Matur nuwun. Per porsi bakso tetelan ini pun dibanderol mulai Rp22.000. Namun bila
Tetelan kuah kaldu saja Rp20.000. Buka mulai jam 11 siang hingga 9 malam, ramainya.
Pengunjung memang dimulai di jam makan siang. Habis makan yang umami, kita bergeser ke
Yang manis-manis di Pasar Atom, Surabaya. Ada deretan penjajah bubur Madura di lantai dasarnya.
Bubur Madura sendiri adalah campuran aneka jenis bubur, mulai bubur sumsum, mutiara, grendul, ketan.
Hitam, talam, santan kental, dan juga gula merah nangka. Sebagai makanan khas asal Madura, para
Penjualnya adalah dari Madura. Mi, dek remah keberemi. Beres ya, Mi. Mele bubur.
Siteng ya, Mi ya. Campur ya. Campur. Oneng tak? Agak kameramennya tak oneng. Tak oneng tak artinya.
Nggak ngerti. Kaula oneng nih sekuni, saya tahu sedikit-sedikit. Yuk, bubur Madura. Ada 7.
Komponen. Meski beraneka ragam, per porsi bubur Madura ini pun dibanderol mulai Rp10.000 saja.
Nyaman nunggu. Nih udah jadi ya.
Jadi ini penampakan bubur Madura itu komposisinya rame banget. Atasnya itu ada santannya yang dibikin kental.
Nah, Anda tim bubur yang diaduk atau enggak? Bismillahirrahmanirrahim.
Benar-benar nyaman onggu, yang artinya itu enak banget. Jadi kita main tekstur ya di dalam mulut.
Itu rame banget karena macam-macam, setidaknya saya hitung ada lebih dari 7 komponen. Terus
Rasanya juga macam-macam. Gurihnya dari santan kentalnya, manisnya dari gula merahnya yang
Dibikin kental banget ditambah kombinasi sama nangkanya. Mantap nyaman bumi.
Menikmatinya semakin asik di tengah suasana pasar yang ramai. Berada di kawasan Bubur Madura.
Di sini pun merasakan keharmonisan.
Antar etnis di Surabaya. Ada etnis Madura, Jawa, Arab, dan Cina yang makan bersama.
Bubur Madura, bubur campur manis. Manis. Ada ininya, ada kecil gulanya. Tapi memang beda di Sidoarjo sama
Di sini beda. Beda. Lebih ada, tapi beda, beda rasanya. Walaupun di Sidoarjo juga ada bubur manis, cuman beda. Kalau
Surabaya pasti kita ke sini beli bubur di sini. Khas. Ya, khas. Beda kental ya kayak, terus lebih kental.
Lebih berasa, gulanya juga kental gulanya itu.
Bubur Madura ini pun terus eksis lintas generasi, seperti Mariamah yang melanjutkan dari ibunya
Sejak tahun 70-an. Tidak semua orang bisa, susah-susah gitu, ya agak sulit gitulah. Sulitnya itu yang
Bikin gininya, kalau resep itu memang dijaga dari ibu itu resepnya gini, tidak boleh dirubah biar tetap.
Ya, keturunan dari ibu. Ya, bertahan lebih dari setengah abad, penyajian bubur Madura ini pun
Masih dipertahankan secara tradisional, mulai dari keranjang jinjing dan disajikan dalam pincuk.
Wida Subianto, Agadipa, Surabaya, Jawa Timur.